Tim nasional voli duduk Indonesia yang akan tampil di Asian Para Games 2018 mulai berlatih di Jakarta.
Tim voli duduk putri Indonesia ditargetkan dapat meraih medali pelunggu.
Sementara tim putra diharapkan minimal dapat menembus babak semifinal.
Sejak Jumat pagi, tim nasional voli duduk Indonesia telah berlatih di lapangan GBK Arena Senayan, Jakarta.
Terbentuk sejak awal tahun 2018, tim nasional voli duduk Indonesia selama ini berlatih di Solo.
Bulan Juli, tim voli duduk Indonesia juga sempat menggelar training camp di Malaysia.
Memasuki masa prakompetisi, latihan dari 8 pemain putri dan 8 pemain putra Indonesia kali ini.
Sengaja dipindahkan ke Jakarta untuk proses adaptasi.
Kita sejauh ini di program latihan kita sudah masuk tahap prakompetisi.
Jadi di sini kita memfokuskan untuk game, simulasi game yang menyerupai aslinya.
Jadi kita buat mereka itu seakan-akan bertanding.
Jadi agar mereka saat bertanding itu sudah terbiasa.
Bagi tim nasional voli duduk Indonesia, keikutsertaan di ASEAN Para Games adalah untuk kali pertama.
Akan tetapi sejumlah prestasi internasional telah diukir tim voli duduk putri Indonesia.
Di ASEAN Para Games 2011 di Solo dan 2013 di Myanmar, tim voli duduk putri Indonesia sukses meraih medali emas.
Di kejuaraan dunia 2018 Mei lalu di Tiongkok, tim putri Indonesia sukses menembus peringkat 5 dunia.
Insya Allah kita bisa ditargetin perunggu.
Cuman kan kemarin kita menang karena apa ya?
Kita kan di ASEAN Para Games.
Kalau ini kan Asia Para Games mungkin agak susah juga.
Yang membedakan voli duduk dengan voli umum hanyalah ukuran lapangan dan tinggi dari net.
Lapangan voli duduk berukuran 12 x 5 meter.
Sementara tinggi net untuk putri adalah 105 cm dan untuk putra 115 cm.
Di voli duduk saat memukul bola, bokong pemain juga harus tetap bersentuhan dengan lantai.